Perserikatan Bangsa-Bangsa menyebut kesetaraan perempuan di dunia masih tertinggal jauh.
Meski sudah masuk salah satu dari 17 butir tujuan pembangunan berkelanjutan yang berakhir pada 2030 mendatang.
Dalam wawancara dengan tim VOA, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
I Gusti Ayu Bintang Darmawati mengatakan kesetaraan perempuan di tanah air bahkan masih menjadi pekerjaan rumah yang panjang.
Berikut ini laporan dari jurnalis VOA Randy Wicaksana langsung dari markas PBB.
Diwakili Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, Indonesia hadir dalam konferensi tahunan PBB Komisi Urusan Status Perempuan. Further strengthened by our commitment deepening the Beijing Platform for Action and the
Yang mengupayakan percepatan kesetaraan gender di dunia.
Laporan Badan PBB untuk Perempuan per tahun 2022 menyimpulkan kesetaraan gender di dunia masih jauh dari target tujuan pembangunan berkelanjutan atau SDG yang berakhir pada tahun 2030.
Hal ini semakin diperlambat oleh pandemi COVID-19.
Menteri PPPA membenarkan hal ini dan menyebut kesetaraan perempuan di Indonesia masih jadi sebuah PR yang panjang.
Demikian juga ketika kita
Lihat indeks kualitas perempuan yang diukur dari indeks pembangunan manusia, indeks pembangunan gender, indeks pemberdayaan gender, ini masih menjadi PR untuk kita selesaikan.
Nah, kalau saya melihat pergerakannya itu memang ada peningkatan, tapi peningkatannya tidak optimal, tidak maksimal.
Men PPPA sebut budaya masih jadi tembok utama penghalang pencapaian kesetaraan perempuan.
Budaya patriarki yang mengakar berabad-abad.
Tapi ini kan tidak masalah kita Indonesia.
Tadi saya katakan ini adalah masalah global.
Meskipun secara kuantitas hampir setara dengan populasi pria,
Namun menurut Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, tidak demikian.
Pemberian akses dan juga kesempatan agar perempuan lebih setara di tanah air diharapkan akan kelak berakhir dengan kontribusi mereka terhadap perekonomian yang lebih sejahtera.
Salah satu kontribusi ekonomi terbesar perempuan di Indonesia adalah di level UMKM.
Data PT Permodalan Nasional Madani yang merupakan BUMN.
Terdapat 27 juta perempuan rumah tangga Indonesia dalam kategori prasejahtera.
Tapi mereka punya skill, tapi tidak termanfaatkan dan tidak mendapat akses dari bank.
Bank tidak ada yang mau melayani masyarakat miskin karena nggak punya jaminan, nggak punya kompetensi.
Tahun ini adalah konferensi tahunan PBB Komisi Urusan Status Perempuan yang ke-60.
Berlangsung dari 6 hingga 17 Maret 2023 di markas PBB.
Di kota New York.
Dari New York, Randy Wicaksana, VOA.